Gue mati-matian jaga sikap gue ya.
Asal lo tau itu susah.
Tapi demi lo, gue jaga itu semua.
Berarti lo suka kan sama Wulandari?
Kenapa lo nggak ngomong dari awal, pengecut?
Jangan sebut gue pengecut ya.
Apa emangnya? Lu gak berani ngomong itu kan dari awal?

Gue gak boleh baper lagi sama Roman.
Pokoknya gue harus kuat.
Emang ada air mata di mata gue?
Yaudah kalau gitu sekarang lo senyum dong.
Eh, senyum, bukan bengong.
Ngapain juga gue senyum-senyum.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Udah.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
ntar samuel marah aja
Walaupun di antara kita berdua gak ada rasa apa pun.
Gue tetap boleh kan bantuin lo?
Gue seneng aja kalau bisa berguna buat lo.
Udah deh, Man. Lo itu
Gak usah sok peduliin gue. Gak usah sok bikin gue GR.
Karena itu gak mempan.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Ada yang kelupaan.
Besok-besok, kalau lo ngeliat ban mobil gue pecah lagi atau robek lagi.
Lo gak usah berhenti buat nolongin gue. Anggap aja gak kenal. Eh, Ibu.
Aduh, Yanyan udah di luar.
Nungguin calon suaminya.
Dia nggak masuk tadi.
Aduh, gimana nih Gin, kita kekuncian di sini nih.
Kamu jangan teriak-teriak, nanti kalau Bobby denger gimana?
Ya terus gimana kalau kita nggak bisa keluar dari sini?
Emang kamu mau apa dikunciin sampai pagi?
Aku sih gak mau.
Nggak mau juga sih.
Yaudahlah kita panggil lagi.
Teman tolong Mang.

Itu buat lo yang udah bohongin gue tentang Wulan.
Itu buat kemunafikan lo.
Itu buat lo yang sering gak percaya sama gue.
Gimana gue bisa percaya kalau lo nunjukin sebaliknya, ha?
Sam, gue mati-matian jaga sikap gue ya.
Asal lo tau itu susah.
Tapi demi lo, gue jaga itu semua.
Berarti lo suka kan sama Wulandari?
Kenapa lo gak ngomong dari awal, pengecut?
Jangan sebut gue pengecut.
Kenapa emangnya? Lu gak berani ngomong itu kan dari awal?
Lo pengecut tau gak?
Udah, Sam.
Akhirnya gue berhasil narik kata-kata itu dari mulut lo.
Sam, tunggu dulu, Sam.
Waktu pertama kali Wulan datang ke

Dan gue lihat dia jalan di koridor sama Bu Indah.
Gue langsung ada rasa sama dia.
Waktu lo bilang sama gue kalau lo naksir sama Wulan.
Lo minta ke gue untuk bikinin puisi cinta untuk lo nembak dia.
Tapi pada akhirnya gue pilih lo.
Lo berarti buat gue, Sam.
Walau gue harus pendem rasa gue ke Wulan dalam-dalam.
Dan waktu gue bikin puisi itu, Sam.
Gue ngebayangin Wulan sepenuh hati gue.
Dan bodohnya gue, tanpa sadar gue tulis nama gue di surat itu.
Gue bukannya sengaja, Sam.
Gue juga baru tahu saat Wulan balikin surat itu ke gue.
Gue sadar gue bodoh banget, Sam.
Sekarang gue cuma mau persahabatan kita kayak dulu, Sam.
Gak hancur kayak sekarang.
Oke, lo mau tahu kan?
Sekarang gue tantang lo buat ngejauhin Wulan.
Tolong kasih tahu gue gimana caranya.
Karena gue selalu gagal.
Gue udah jutekin dia.
Gue udah jauhin dia.
Gue udah selalu bikin dia marah sama gue.
Gue gak pernah berhasil.
Kalau lo jujur dari awal semua gak bakal kayak gini, Man.
Gue tau itu emang salah gue, Sam.
Seandainya gue bisa muter waktu.
Gue gak mau persahabatan kita kayak gini.